Jadi aku belum bobo deh.
Masih di rumah sakit.
Kamu bobo sama mama dulu ya.
Meskipun udah ada adek perut mama.
Kamu itu putri jelitanya mama sama papa.
Dan dia yang buang Nindi ke panti asuhan.
Mutiara Bundanya.
Kamu gak apa-apa kan?
Istirahat lagi ya.
Saya panggil dokter ya.
Aku mau ke rumah Mas Nino sekarang.
Karena gue tahu.
Huru hara apa yang akan terjadi ketika Andin tahu?
Rena adalah anak kandungnya.
Kau bilang sama Mbak anak Mbak udah meninggal.
Anak Mbak masih hidup ya, Elsa?
Dan ternyata kamu yang taruh anak Mbak ke panti asuhan.
Kau pikir anak Mbak apa?
Aku
Udah diam kamu.
Dan kamu, Mas.
Aku akan bawa kamu untuk ngelakuin tes DNA sama Nindi, Ma.
Supaya kamu tahu aku tuh gak pernah selingkuh.
Dan selama ini kau pikir aku jahat.
Ternyata istri kamu, Mas, yang jahat.
Aku akan buktiin semuanya, Elsa.
Dan aku akan bersihin nama baik aku sama ini.
Lu kalau ngomong jangan sembarangan ya, Mbak.
Gue gak salah.
Jangan coba-coba ngancurin rumah tangga gue ya.
Kamu bilang apa? Kamu gak salah. Lepas.
Udah ada buktinya kok.
Jelasin ke Mas Nino sekarang.
Cerita.
Semuanya sama.
Kalau Nindi masih hidup.
Dan Rena adalah anaknya Andin.
Elsa yang buang anak itu ke panti asuhan.
Dan kamu menutupi itu semua.
Dari papa, dari Andin.
Bahkan kamu ikut membuat makam palsu itu.
Belum lagi kalau Nino tahu.
Reina adalah anak kandungnya.
Huru hara apa lagi yang terjadi, nggak?
Gue yakin Andin gak akan siap.
Semua permasalahan ini seperti bom, gak?
Gue takut akan meledak.
Pasti akan merugikan semua pihak di sini.
Lo berhak untuk ngambil keputusan.
Tapi kalau sampai Andin tahu dari orang lain.
Huru hara akan makin parah.
Masalah makin ribet, makin berantakan semuanya.
Itu aja sih yang gue khawatirin.
Ya paling sekarang gue cuma bisa bantu doa aja sih.
Semoga semua masalah cepat selesai.
gue hantarin lo ke depan ya
Aduh, jadi nggak enak nih anterin ke depan.
Gue balik deh.
Lo masuk kasihan Andin sendiri.
Yang dari tadi lu tinggal.
Udahan sama Michi.
Lo bisa gak sih gak sebut nama dia?
Kenapa lagi?
Garing bercandaan lo.
Tadi Ricky nganterin ke sini, sayang.
Barang-barang kamu ada sama Ricky.
Kamu habis ketemu sama dia?
Ngapain aku ketemuan sama Ricky?
Terus kenapa bisa sama Ricky?
Aku udah bilang sama kamu.
Aku ke rumah sakit.
Pas aku periksa.
Ternyata Ricky juga ada di situ.
Tas aku ketinggalan.
Akhirnya dia yang bawa ke sini.
Kamu nuduh aku.
Kayak waktu itu aku sama Pak Ferry.
Serendah itu apa aku di mata kamu, sayang?
Aku yang harusnya minta maaf ke kamu, sayang.
Tapi tolong jangan ragukan aku.
Yang aku cinta itu kamu.
Aku sangat yakin.
Mau gali sedalam apa pun juga.
Jelas-jelas makamnya ini kosong.
Iya, dari tadi kita ngegali.
Nggak ada tanda-tanda sama sekali jenazahnya.
Itu kenapa ya, Pak Bos?
Apa kerangka jenazahnya hilang?
Kamu dengarkan saya.
Apa pun yang kamu dengar di pemakaman tadi.
Simpan cerita itu untuk diri kamu sendiri.
Jangan sampai orang lain tahu.
Karena tadi dokter bilang sama saya.
Andin hampir keguguran karena jatuh di makam.
Aduh, kok gue jadi kagak tenang mikirin gini ya?
Kalau makam anaknya Andin kosong.
Terus jasadnya anaknya Andin ke mana?
Ke mana itu anaknya?
Anak siapa yang di mana?
Bu Bos.
Itu, Bu, anak.
Kamu lagi mikirin siapa sih?
Anak siapa yang kamu pikirin?
Mak saya nanya, untuk ke mana anak ayamnya?
Kan saya nggak tahu, Bu.
Saya kan lagi kerja di sini, Bu.
Saya juga bingung jadinya, Bu.
Aduh, hampir aja gue ketahuan.
Aduh, kamu tuh ada-ada aja ya, Mir.
Mir, anak ayam segala kamu pikirin.
Ya udah, kamu tadi jadi ketemu Andin?
Alhamdulillah tadi pas saya ketemu sama Andin udah baik baik aja, Bu.
Udah diperiksa sama dokter gak ada apa-apa.
Katanya cuma disuruh bed rest aja.
Iya, Bu Bos pokoknya tenang aja.
Kan di sana udah ada Pak Bos yang ngejagain Andin.
Udah kalau gitu syukurlah.
Duh, saya senang denger ya.
Iya, tadi saya tuh ke sini nyariin kamu.
Karena di rumah kan sepi.
Kiki lagi pergi.
Saya pikir kamu pergi juga.
Oh, ada yang mau saya bantu?
Nggak, saya cuma pengen cari aja.
Sepi soalnya rumah.
Udah, saya ke dalam dulu ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, syukur.
Alhamdulillah, Bu Bos kagak nanya-nanya lagi.
Gue sih bilang nomor itu tersimpan.
Ke Mama Sarah. Apa benar?
HP Mama Sarah nggak aktif.
Besok aja gue langsung datang temuin Mama Sarah.
Kayaknya udah aman nih.
Ya malam-malam, Nak Rafael.
keren ini udah malam
Nunggu di dalam.
Bapak bawa kunci duplikat apartemennya Ricky.
Makasih ya, Pak.
Kalian mau ngapain ke apartemennya Ricky?
Aku.
Kita mau cari bukti di apartemennya Ricky.
Kita mau cari tahu.
Pak Martin ini.
Apa ada hubungannya sama Ricky atau enggak, Ma.
Tapi kalau Ricky ada di dalam apartemennya.
Terus nanti kalian ketahuan gimana?
Tadi resepsionis bilang.
Kalau Ricky itu udah pergi dari tadi siang.
Dan sampai sekarang belum pulang.
Jadi Rikinya belum ada di dalam apartemennya.
Siap, siap.
Wajah Bapak nggak ketahuan.
Seru juga ya.
Tapi kok aku jadi deg-degan gini?
Kayak di film-film detektif gitu ya, Ren.
Aduh, serem deh Mama.
kita perangkat ya
Kalau tiba-tiba Ricky itu balik.
Terus ketemu sama Rafael dan Randy.
Yang ada di dalam apartemennya gimana itu?
Udah diberesin kamarnya? Udah selesai?
Lebih baik gue pastiin dulu soal ini.
Apa benar Mama Sarah?
Ada hubungannya dengan kasus Roy.
Baru gue cerita ke Andin.
Sama tadi Angga sempat.
Cerita sebentar masalah dia sama Michelle.
Sama kayak kamu gengsian juga kan orangnya.
Kan kamar dibersihin.
Ada orang yang berantem di kantin.
Dan orang itu kamu.
Kamu berantem sama siapa?
Pasti tadi waktu gue ketemu Nino.
Cleaning service itu ada di sana.
Ngapain dia datang ke sini?
Terus kenapa kamu ribut sama dia?
Saya nggak tahu dia datang ke sini mau ngapain.
Mengeluarkan kata-kata yang.
Membuat saya emosi.
Tapi saya sudah menegaskan ke Nino.
Karena saya bicara tegas ke Nino.
Banyak yang ngira saya ribut sama dia.
Jangan marah-marah, ya.
Kamu harus tahu kondisi kesehatan kamu.
Kamu juga baru.
Habis operasi kan?
Kalau kamu kenapa-napa gimana?
Makanya kamu juga jangan buat saya marah-marah ya.
basulah umar pak
Pak Rafael.
Kalau di sini ada barang pribadinya Pak Martin.
Dompet, HP, atau cincin, atau apa pun, Pak.
Berarti ada kemungkinan kalau Ricky yang menahan Pak Martin, Pak.
Baik, Pak, saya akan coba cari.
Ya, kita harus cepat.
Sebelum Ricky balik lagi ke sini.
Mending aku di sini aja deh, jadi bisa ngawasin.
Abisnya aku takut kalau nanti Ricky itu tiba-tiba balik. Bisa gawat.
Nah kan, bener kan?
Selamat malam, Mas.
Mas tetangga, apa kabar?
Tante ngapain di sini?
Tuh, lihat tuh.
Badan saya juga gak ada apa-apa.
Mas, kan kita tetangga nih.
Namanya siapa sih, Mas? Boleh kenalan kan?
Namanya siapa sih? Boleh dong tanya nama.
Tolong ya, Tante. Saya mau lewat.
Namanya siapa sih, Mas? Boleh dong kenalan, ya kan? Kasih tahu aja namanya, nggak apa-apa kan?
Oh, Ricky namanya. Aduh, bagus sekali sih namanya, keren. Namanya Ricky toh.
Tante kenapa teriak-teriak ya?
Barusan teriak-teriak ya saya ya?
saya pikir saya gak teriak teriak ya
Yaudah, saya mau lewat, Tante, ya.
Tante tolong ya.
Saya pengen lewat.
Silakan, silakan Mas, jangan marah-marah.
Randy sama Rafael pasti ketahuan.
Aduh, semoga gak ketahuan kan di sana ada Randy. Aduh, Rafael juga. Kok tirainya
Nggak ketutup rapet ya? Perasaan tadi pintu.

rasanya tadi pintu gue kunci

Aduh, ini udah malam kok kamu belum bobo sih?
Ini, mama kan tadi pagi perutnya sakit.
Terus sama dokter disuruh istirahat di rumah sakit.
Jadi papa sama mama nginep deh di rumah sakit.
Oma, kita telepon mama yuk.
Pakai handphone aku gak ada gambarnya.
Ya udah, pakai handphone Oma kita video call papa sama mama ya.
Wait, wait, wait. Ya.
Jadi Angga sama Michi udah nggak bareng-bareng lagi dong, Mas?
Ya katanya sih gitu.
Tapi saya sih nggak yakin.
Nanti kalau aku udah keluar dari rumah sakit.
Kita bantu mereka ya.
Mereka kan juga udah banyak berjasa juga buat kita.
Nanti kita bantu ya.
Jadi aku belum bobo deh.
Masih di rumah sakit.
Udah ada adek perut mama.
Ya ampun, kok saya ngomongnya kayak gitu sih?
Kamu itu putri jelitanya mama sama papa.
Kamu baik baik ya.
Semoga cepat pulih.
Jaga kesehatan kamu sama bayi yang ada di perut kamu.
Kamu juga jaga kesehatan.
Yuk kita bobok sekarang.
Satu, dua, tiga.
Aku jadi kasihan sama Rena deh, Mas.
Dia sekarang udah mulai takut dan cemas.
Dia takut kalau kita udah gak sayang lagi sama dia.
Apalagi semenjak aku hamil sekarang.
Nanti kita kasih pengertian ke Rena ya.
Kalau punya adik itu menyenangkan.
Kita juga harus ngasih tau ke Rena kalau kita memang.

Mungkin ini handphonenya Om Martin.
Yang tahu.
Ini handphonenya Om Martin.
Untung handphonenya nggak di password.
Ya, nggak salah lagi, Pak.
Berarti emang Ricky yang udah menahan Pak Martin.
Dan menyita HP-nya.
Terus rencana kita apa, Pak, selanjutnya?
Nanti saya jelaskan di luar, Pak.
Sekarang kita keluar dulu.
Mbak Mirna, kalau misal nanti anaknya Mas Al sama Mbak Andin lahir, kira-kira mukanya mirip
Siapa ya? Udah pasti kayak Pak Bos, kayak Bu Andin, masih ya kayak Ayang Kiki. Serius tau? Pasti kalau
Anaknya laki-laki, oh handsome. Terus kalau anaknya perempuan, udah pasti beautiful meni-meni kayak gini.
Ya, pasti itu mah. Eh iya, yang Kiki. Bagaimana hasil ujiannya? Bisa apa enggak? Bisa banget. Kan Kiki udah diajarin sama Mbak.
Andin. Semoga besok pas hasil ujiannya keluar Kiki lulus ya ya.
Kok dari tadi diem aja, kenapa? Ini.
Sakit gigi, bibir pecah-pecah, tetep aja ngoceh-ngoceh.
Atau jangan-jangan ada yang disembunyikan? Mbak Mirna, boleh dong cerita ke kita? Kan kita bisa.
Jaga rahasia. Betul kata Ayang Kiki. Kita bisa jaga rahasia. Kalau emang ada masalah ngomong dong.
Apa mungkin ada huru hara lagi?
Bilang sariawan kagak ada apa-apa, gak ada yang harus diceritain.
Mbak Mirna main rahasia-rahasiaan kan sama kita kan? Nggak ada. Kalau gue bilang nggak ada, nggak ada.
Cerita, Mbak Mirna. Mbak Mirna cerita.
Kiki yakin pasti ada yang disembunyiin sama Mbak Mirna.
Bener Ayang Kiki.
Uya juga merasakan demikian.